Kita ke informasi lain, dua putra Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka dan Kaesang Pangarep.
Serta menantunya Bobi Nasution membuka warung kuliner kedai rakyat di Medan, Sumatera Utara Sabtu sore.
Dan tentunya ini menjadi trik mengembangkan bisnis usaha kuliner mereka.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang, selamat berpuasa dan sampai jumpa. Warung kedai rakyat milik dua putra Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka dan Kaesang Pangarep serta menantunya Bobby Nasution mengusung konsep 3 in 1 fighting spektakuliner. Pembukaan kedai rakyat yang menggabungkan tiga usaha ini ditandai dengan pengguntingan pita oleh Kapolda Sumatera Utara Irjen Polisi Paulus.
Di Kedai Rakyat bergabung tiga bisnis kuliner makan dan minuman asli Indonesia.
Dan minuman berbahan dasar kopi, Kopi Jolong milik Bobi Nasution.
Ya, harapannya semoga kedai rakyat ini bisa diterima masyarakat Medan.
Bisa menambah opsi destinasi wisata kuliner di Medan, bisa nambah cabang lagi.
Pembukaan perdana Kedai Rakyat mendapat sambutan antusias warga Medan.
Pengunjung, terutama kaum milenial, dapat menikmati kuliner asli Indonesia.
Dengan harga terjangkau memungkinkan produk kedai rakyat ini dapat dijual lebih laris.
Sebelumnya belum sih, tadi kita cuma numpang lewat aja.
Terus kita udah lihat grand opening bahwasanya ini anaknya dari Jokowi.
Kebetulan kan kita tahunya bahwa anak Joko ini hanya punya Markobar.
Inovasi usaha kuliner dua putra presiden dan menantunya ini diharapkan.
Dapat menginspirasi kaula muda.
Sekaligus memotivasi menjadi wirausaha yang tangguh dan bangga pada produk-produk dalam negeri.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.